Harga koran bekas jika dijual hanya mencapai Rp2.000 per kilogram.
Namun di tangan Sonya, warga Gunung Anyar, Surabaya,
Kertas koran justru disulap menjadi kerajinan unik bernilai jual tinggi.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Jika sepintas Anda melihat barang-barang ini, Anda pasti tidak menyangka.
Jika kerajinan unik ini terbuat dari kertas koran.
Berbagai macam barang dibentuk mulai dari tempat tisu, hiasan lampu, hingga jam dinding.
Tak hanya menarik perhatian, kerajinan ini juga membantu mengurangi sampah lingkungan.
Ide membuat kerajinan tangan dari kertas koran muncul setelah Sonya prihatin.
Dengan tumpukan kertas koran yang begitu banyak di rumahnya.
Dari keprihatinan itulah, Sonya akhirnya mencoba mengolah kertas koran menjadi bahan kerajinan tangan.
Ternyata tekstur koran mudah dibentuk sehingga dapat memenuhi keinginannya.
Untuk membuat pernak pernik perabotan rumah tangga.
Berkat keuletannya, produk buatan Sonya kini banyak dipesan dari berbagai daerah di Indonesia.
Mulai dari Jakarta, Bali, hingga Nusa Tenggara Timur.
Sedangkan harganya, Sonya tidak mematok terlalu mahal, yakni berkisar 10.000 hingga 300.000 rupiah. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.